Dengan membawa ember, jerigen hingga galon, puluhan warga RT 03 RW 02 Lodan Kelurahan Ancol, Jakarta Utara.
Kamis sore mengantri di sekitar mobil tangki milik Pamjaya untuk bisa mendapatkan air bersih.
Meski harus berulang kali mengangkut air ke rumah, hal ini terpaksa dilakukan warga.
Mengingat saat ini tengah terjadi krisis air bersih di pemukiman mereka.
Akibat putusnya suplai air pump sejak satu bulan terakhir.
Menurut keterangan warga, guna memenuhi kebutuhan air untuk keperluan sehari-hari.
Seperti mencuci dan masak, mereka terpaksa membeli air kemasan isi ulang.
Atau membeli ke warga yang aliran air pam ke rumahnya masih lancar.
Namun untuk kebutuhan mandi, mereka memilih memanfaatkan air sumur meski kondisi airnya keruh.
Percakapannya.
Harinya kita nggak tahu, cuma udah satu bulan lah.
Udah satu bulan ya?
Nah, kalau misalkan nggak ada bantuan air bersih nih Pak, Pakai apa Pak kemarin-kemarin? Waduh.
Kemarin-kemarin pakai apa?
Saya kalau buat sementara, kalau buat mandi apa buat.
Air pompa sekarang udah nggak bagus.
Ya nggak mau, terpaksa beli.
Warga berharap agar pihak perusahaan air minum dapat segera mengalirkan suplai air bersih.
Warga RT 02 RW 02 Kampung Badan Pademangan, Jakarta Utara.
Kamis pagi mengantre di tempat penjualan air isi ulang.
Mereka membeli air kemasan isi ulang bukan hanya untuk diminum saja.
Namun juga untuk digunakan mencuci piring, pakaian, bahkan mandi.
Hal ini lantaran 13 RT yang berada di RW 02.
Semuanya mengalami krisis air bersih sejak 6 bulan lalu.
Nggak tahu ke mana, aku udah ngomong, Pak, bagaimana ini air?
Belum ngalir-ngalir gue bilang. Nah, katanya masih di daerah mana masih diperbaikin.
Perbaikin melulu. Enak kita bayar lah, Pak. Gue bilang daripada begini caranya, gue gituin.
Iya, jadi kayak kemasan yang 5,5. Pakai nyuci piring, mandi.
Pihak Kelurahan Ancol pun sudah melakukan koordinasi dengan pihak Paljaya.
Agar segera melakukan perbaikan.
Sehingga suplai air ke RW 02 Kampung Badan segera kembali normal.
Pemerintah setempat juga memperhatikan nasib mereka.
Gunawan Sugro, Jakarta.